Kita sama-sama menghormati proses ini, nanti akhirnya menjadi penilaian tuntas dari majelis hakim.
Ya. Nggak ada masalah buat saya itu.